Satu pekan terakhir atau 2 pekan terakhir, sebagian warga mengaku kesulitan membeli gas LPG kemasan 3 kg.
Dari informasi di lapangan, kesulitan mendapatkan gas melon dialami warga mulai dari Banyuwangi, Medan, Bengkulu hingga Sulawesi Selatan.
Di wilayah Kalimantan juga ada. Apa masalah yang sebenarnya terjadi, apa solusi yang disiapkan pemerintah melalui Pertamina?
Bergabung sore ini Corporate Secretary PT Pertamina Patra Niaga, Irto Ginting. Selamat sore, Pak Irto.
Selamat sore Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini. Bapak, sudahkah diidentifikasi masalah yang terjadi di lapangan ini apa?
Dan apakah ada perbedaan masalah di tiap-tiap wilayah?
Ya, baik, terima kasih. Menanggapi isu ini memang dapat saya sampaikan bahwa di bulan Juli ini terjadi peningkatan konsumsi.
Dibandingkan dengan periode sebulan sebelumnya. Jadi secara kuota pun kita punya kuota 8 juta metrik ton.
Sampai bulan Juli ini kita sudah.
Nah, memang peningkatan konsumsi ini seperti yang disampaikan Mbak Putri tadi, dimulai beberapa libur panjang kemarin.
Tapi kita tentunya akan bergerak cepat untuk mengatasi dengan beberapa kegiatan. Pertama tadi memang kita berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Kita petakan wilayah yang berpotensi mengalami kekurangan. Nah, itu kita melakukan atau operasi pasar atau kita menambah.
Pasokan-pasokan sehingga stok di pangkalan itu mencukupi.
Ini sudah kita mulai, bahkan kemarin pun dan hari ini sudah ada penambahan-penambahan di titik-titik tertentu.
Nah, yang kedua, kita mengantisipasi penyalahgunaan LPG 3 kilo dengan bekerjasama dengan aparat penegak hukum.
Kalau tadi kan ditunjukkan bahwa sebenarnya penyaluran ke pangkalan itu normal.
Oke, berarti tidak ada masalah di situ ya.
Tapi banyak orang luar yang datang.
Nah, ini yang kita coba cross check karena kemarin atau.
Dua hari lalu pun sudah ada penangkapan-penangkapan yang dilakukan kepolisian.
Di antaranya di Sumatera Barat, Jawa Barat gitu ya.
Itu ada penangkapan terhadap oknum-oknum yang melakukan pengoplosan.
Ini akan kita giatkan lagi.
Dan terakhir, kita mempercepat registrasi atau pendaftaran program subsidi tepat sasaran LPG.
Sebagaimana mungkin yang disampaikan Pak Presiden kemarin.
LPG 3 kilo itu mengandung subsidi yang cukup besar.
Yang diberikan pemerintah kepada masyarakat yang diharapkan.
Itu disampaikan kepada masyarakat yang kurang mampu.
Nah, makanya kita lakukan registrasi ini.
Di 239 ribu pangkalan LPG yang tersebar di seluruh Indonesia.
Kita coba percepat ini, harapannya di bulan Oktober ini sudah lengkap.
Sehingga data-datanya siapa saja yang beli.
Tadi kalau dikatakan oleh Ibu Dirut.
Ya, ada 60 juta data kepala keluarga gitu ya.
Sementara yang membeli lebih daripada itu.
Jadi memang ini yang nanti kita arahkan.
Bagaimana subsidi ini bisa benar-benar tepat sasaran.
Seperti itu, Mbak Putri.
Pak Irto, apakah skema atau metode subsidi tepatnya ini nanti akan disamakan dengan BBM?
Misalnya Pertalite yang begini.
Karena kita tahu ada permasalahan.
Ada yang tidak bisa mengaksesnya.
Bingung cara mendaftarnya.
Lalu apakah akan bisa dipusatkan?
Kalau subsidi tepat untuk yang BBM kan bisa dilakukan di SPBU.
Kalau ini bagaimana sistemnya nanti?
Sebenarnya untuk pendataan ini tidak terlalu sulit.
Artinya yang melakukan pendataan itu di pangkalan resmi kami, Mbak.
Jadi misalkan Mbak Putri mau beli LPG,
Coba ditampilkan KTP dan KK-nya gitu ya.
Itu nanti dilihat.
Sebenarnya sudah ada sistemnya di masing masing pangkalan.
Sehingga ketika Mbak Putri itu masuk dalam list P3KE.
Itu otomatis Mbak Putri bisa beli.
Dengan masukkan nomor KTP.
Pertanyaannya, kalau ada masyarakat yang tidak ada dalam P3KE,
Kami input, Mbak.
Kami input data mereka.
Yang bersangkutan juga langsung bisa membeli.
Jadi harusnya tidak ada kesulitan.
Jadi kami mohon kerjasamanya dari masyarakat.
Ketika nanti membeli memang kami meminta KTP dan KK.
Sehingga kita bisa tahu berapa pembelian dari masing-masing.
Dan siapa saja yang membeli.
Dengan demikian penyalahgunaan tadi.
Kita juga bisa meminimalisir.
Pak Irto, dengan kelangkaan yang terjadi saat ini,
Apakah sudah dihitung oleh pihak Pertamina?
Kapan ini semua akan kembali?
Suplai ini akan kembali berjalan normal.
Bukan supply-nya ya.
Atau demand-nya.
Kembali sesuai dengan prediksi yang sudah ditetapkan.
Atau yang sudah diukur oleh Pertamina?
Dalam 1-2 hari ini kan.
Sudah kita lakukan penambahan ya.
Di beberapa titik yang kita koordinasi dengan pemerintah daerah.
Harapan kita memang di satu minggu ke depan lah.
Dan kami menghimbau agar masyarakat beri sesuai kebutuhan nih.
Kalau pembelinya secara panik gitu ya.
Tentunya tidak akan pernah tercukupi.
Dan gunakan LPG sesuai peruntukannya.
Terkhusus mungkin kami menghimbau juga ya Mbak Putri.
Untuk masyarakat yang mampu.
bisa menggunakan lpg
Menggunakan LPG non subsidi yang sudah kita siapkan.
Atau untuk industri bisa pakai yang 50 kilo.
Karena secara ketentuan.
Memang ini dikategorikan untuk rumah tangga.
Seperti itu ya.
Sehingga kalau seperti perhotelan,
Kami harapkan bisa membeli LPG non subsidi.
Pak Irto, terima kasih sekali lagi.
Sudah bergabung sore hari ini di CNN Indonesia Connected.